Ya, genangan air setinggi setengah meter merendam ruas jalan Puri Mutiara Raya Cipete Selatan, Jakarta Selatan usai hujan deras mengguyur Jakarta pada Kamis sore.
Luapan Kali Krukut memutus akses Jalan Puri Mutiara Raya. Tidak sedikit sepeda motor yang mogok lantaran nekat menerobos banjir.
Genangan air yang terendam atau merendam Jalan Puri Mutiara ini merupakan imbas dari meluapnya Kali Krukut.
Banjir terjadi usai kota Jakarta dilanda hujan deras sejak Kamis siang.
Tidak sedikit sepeda motor yang mogok lantaran nekat menerobos banjir.
Namun beberapa mobil berukuran besar dan truk tetap bisa menerobos banjir.
Untuk sementara, akses Jalan Puri Mutiara yang menghubungkan Jalan Antasari dengan Ampera ataupun sebaliknya hingga saat ini terputus.